Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara.
Keluarga Buddhis TNI Polri di Jakarta dan sekitarnya merayakan Hari Trisuci Waisak 2568 BE di Vihara Bakti Pramuka, Cibubur, Jakarta Timur.
Kesadaran keberagaman, jalan hidup luhur, harmoni dan bahagia menjadi tema Waisak kali ini.
Perayaan Trisuci Waisak yang biasa dilakukan di Taman Mini Indonesia Indah kali ini digelar di Wihara Bakti Pramuka.
Hari Raya Waisak merupakan momen umat Buddha untuk merenungkan diri demi memanfaatkan waktu hidup untuk berbagi dan berbuat baik bagi sesama.
Perayaan Trisuci Waisak adalah hari sukacita memeringati tiga tahap kehidupan Sang Buddha Siddhartha Gautama.
Yakni kelahiran, masa penerangan sempurna, hingga wafat, terjadi di momen yang sama saat Purnama Sidi.
Kita menyadari bahwa bangsa Indonesia adalah bangsa yang besar.
Di dalam semboyan negara kita juga Bhinneka Tunggal Ika. Ya,
Jadi beraneka ragam, tapi kita tetap satu keluarga besar bangsa Indonesia.
Nah, harapan kita dari berkah Waisak ini, kita menumbuhkan kesadaran kita bahwa hidup bersama, berbeda agama.
Tapi tetap kita sebagai anak-anak bangsa, warga bangsa yang baik, terus saling menghargai, menghormati, dan menjaga kerukunan di antara kita.
Membangun kerukunan dengan lintas agama juga.
Sebelah kiri kita ini ada pura juga, ada teman-teman Hindu juga.
Puncak perayaan Trisuci Waisak dimulai dengan Pindapata 10 biku Sanggah dari Vihara Girinada Makassar.
Para biksu asal Kamboja berjalan kaki di sepanjang Jalan Sulawesi, Makassar.
Pindapata adalah amalan kebajikan umat Buddha berupa memberikan makanan dan beberapa barang kebutuhan hidup kepada biksu.
Wujud cinta kasih dan kerendahan hati warga berupa memberi.
Perayaan Waisak dilanjutkan dengan puja bakti di Vihara Girinaga, Makassar.